Februari tahun 2022 lalu, pemerintah membuka pintu masuk Bali bagi pelaku perjalanan luar negeri.
Di awal pembukaan, WNA dan WNI dari luar negeri wajib mengikuti skema travel bubble dan karantina.
Seiring dengan melandainya kasus COVID di Indonesia, kebijakan travel bubble bahkan dihapus.
Pada perhelatan besar Forum Kebijakan Global Penanggulangan Resiko Bencana yang digelar di Bali, kebijakan ini tidak dilakukan.
Perhelatan ini akan menjadi uji coba dari pandemi menjadi endemi COVID-19. Seperti apa pelaksanaannya?
Atau GPDRR di kawasan ITDC Nusa Dua Bali.
Secara silih berganti, panitia, delegasi, serta awak media menjalani swab PCR.
Hasil swab dikabarkan melalui email maupun kode respon cepat atau QR code.
Selama perhelatan acara, hasil negatif tes antigen hanya berlaku satu hari, sedangkan tes PCR berlaku selama 3 hari.
Hasil tes negatif COVID-19 inilah yang ditunjukkan saat masuk ke areal pertemuan selama gelaran berlangsung dari 23 Mei hingga 28 Mei.
Di dalam ruang pertemuan dan diskusi panel, protokol kesehatan ketat juga diberlakukan.
Peserta wajib memakai masker kecuali pembicara yang tengah membawakan materi.
Jarak antar peserta pun tetap diatur.
Tidak hanya itu, 2 hari awal saat pertemuan, panitia tidak menyediakan makan siang di lokasi acara.
Ini dimaksudkan agar peserta tidak berkumpul bersama dan membuka masker bersama saat menikmati hidangan.
Pada perhelatan GPDRR ini, panitia tidak memberlakukan skema bubble selama kegiatan berlangsung.
Tentu saja ini juga untuk memberikan kepercayaan kepada dunia internasional bahwa Indonesia selama 2 tahun dalam penanganan COVID-19 ini sangat baik.
Dan kita buktikan dengan penyelenggaraan JPDRR ini dengan membuka, tetapi tetap protokol kesehatan.
Kita lihat semua masker tetap digunakan.
Kemudian sedapat mungkin juga mencegah kerumunan-kerumunan.
Sedikitnya 4.000 peserta sesi ketujuh Forum Kebijakan Global Penanggulangan Resiko Bencana ini hadir secara offline.
Peserta lainnya akan mengikuti acara ini secara online.
Tidak diberlakukannya sistem bubble pada acara ini mendapat tanggapan positif delegasi GPDRR.
Saya dengan kehapusan kedai beberapa dapat.
Mengembalikan semua rakyat-rakyat untuk berkumpul di dalam persidangan ini.
Jadi dalam persidangan ini kita dapat semua orang dapat berkumpul dan menyampaikan pandangan-pandangan mereka.
Jadi travel bubble ini bagus untuk diteruskan lagi untuk kita meneruskan kita punya kehidupan seperti sebelum ini.
Perhelatan sesi ketujuh Forum Kebijakan Global Penanggulangan Resiko Bencana tanpa penerapan sistem bubble.
Diharapkan menjadi ajang uji coba masa pandemi COVID-19.
Masa endemi. Selain itu, guna menggerakkan kembali sektor pariwisata Bali serta perekonomian Bali. Tim Liputan CNN Indonesia.